Akhirnya kita putusin deh kirimnya besok.
Lagian kan Lebaran masih lama, Pak Haji.
Keputusan ini hasil musyawarah bersama nih, Pak Haji.
Jadi bukan bisa-bisa kita aja ya.
Loh, Zidan kan nggak ikut musyawarah. Orang Zidan tidur.
Iya, kalau lu diem kan artinya lu setuju.
Beras gue lagi. Pelan-pelan dong lu ah. Sebelah sono lu. Lu jangan main dorong gini dong. Angkat. Segitu aja berat. Assalamualaikum. Aduh, pelan dong. Ibu, ada kiriman dari masjid, Bu.
Terima nih, Bu ya.
Yang buat panti asuhan udah dikirimin semua.
Udah dibawa Bang Afif, ini tinggal yang buat fakir miskin. Kalau pengirimannya lancar, insya Allah hari ini semuanya selesai, Pak Haji.
Gimana nih, Bro? Kita anterin sekarang jangan?
Tempatnya masih jauh lagi, Pit. Sampai keluar kota nih.
Ya udah kalau begitu anterin aja besok deh.
Iya, lagian Lebaran kan masih jauh.
Masa sih tuh anak nggak bisa nunggu barang dikit?
Tapi diomelin Pak Haji nggak ya?
Enggak deh, dia juga maklum.
Lagian kan tenaga kita terbatas. Emangnya kita mesin.
Eh, Cing, menurut ente gimana nih?
Eh, Brong, kata pepatah, kalau diem tandanya setuju.
Ya udah kita balik.
Udah nungguin dari pagi.
Ibu. Iya.
Orang orang dari masjid kan juga menuju ke sini.
Jalanannya kan macet.
Ini kan hari libur.
Tadinya sih kita mau terusin.
Cuman kita udah capek.
Ya, akhirnya kita putusin deh kirimnya besok.
Lagian kan Lebaran masih lama, Pak Haji.
Keputusan ini hasil musyawarah bersama nih, Pak Haji.
Jadi bukan bisa-bisa kita aja ya.
Loh, Zidan kan nggak ikut musyawarah.
Orang Zidan tidur.
Iya, kalau lu diem kan artinya lu setuju.
Bang, Pak Haji itu paling sensitif kalau menyangkut soal anak-anak yatim.
Pak Haji kan pernah menjadi anak yatim.
Kemudian dia juga.
Memelihara anak yatim, Kak Adin.
Kemudian saya sendiri.
Saya capek Kak Sabrina, tempatnya jauh.
Tapi itulah pengorbanan diharapkan Pak Haji dari murid-muridnya.
Brong, gue jadi serem kalau didiemin.
Udah deh, mendingan cepetan deh nyusulin Pak Haji ke lab.
terima kasih pak haji
Di sini.
terima kasih pak haji
Kelamaan di sini ntar kita disangka maling nih.
Jadi Pak Tony dan Pak Lurah tidak usah khawatir.
Jadi waktu saya bilang rumah ini harganya murah, dia percaya saja.
Bapak atur saja.
Tapi tetap Pak Tony mendapatkan rumah dengan harga di bawah pasar.
Dan ingat, Pak.
Kita masih dapat uang dari Pak Lurah.
Tenang saja, kita bagi tiga.
Anak yatim masih dizolimin juga.
Wah, jadi ngerepotin Nak Sarah nih.
Nah, duduk dulu. Duduk sini.
Mulai besok kamu tinggal sama paman.
Karena paman akan menjadi pelindung kamu.
Terserah bagaimana baiknya saja.
Sarah, ini kwitansinya. Tolong ditandatanganin.
Sama ini sekalian uangnya.
Dihitung sekalian.
Terima kasih ya, Pak.
Dengan demikian, rumah warisan orang tuamu ini sudah resmi menjadi milik Pak Tony.
Tapi urusan kita belum selesai.
Dalam aturan main jual beli rumah dan tanah.
Biasanya penjual memberikan komisi.
Kepada perantara dan saksi.
Oh, begitu. Ya, terserah paman saja.
Paman sebagai perantara dan saksi.
Pak Lurah sebagai saksi.
Prinsipnya kami hanya membantu Pak Sarah.
Untuk mengelola harta warisan.
Kalau nanti ada apa-apa.
Misalnya perlu bikin KTP.
Jangan sungkan-sungkan langsung temui saya ya.
Di samping pembeli.
Dia juga menyaksikan proses jual beli ini.